Pasangan Kevin Sanjaya dan Marcus Fernaldi Gideon memang menjadi duo bulu tangkis andalan tanah air.
Sejumlah prestasi telah diraih oleh pasangan yang terkenal dengan julukan alias sebutan duo Minions ini.
Kita lihat dalam kurun waktu kurang lebih 1 tahun belakangan, ini Kevin Marcus memenangnya setidaknya ada 7 pertandingan.
Ada 7 pertandingan bulu tangkis Super Series kita lihat.
Kita flashback mungkin ke tahun 2017 terlebih dahulu ya, tepatnya di tanggal 12 Maret di 2017 ini adalah kali pertama pasangan Kevin dan juga Marcus akhirnya memenangkan kejuaraan atau kompetisi All England, mengalahkan pasangan ganda putra Tiongkok yaitu Li Junhui dan juga Liu Yuchen lewat rubber set dengan skor 21-15, 21-23, dan 18.
Nah, kemenangan Kevin dan juga Marcus di All England 2017 ini di 12 Maret.
Juga sekaligus akhirnya mematahkan adanya kutukan tidak ada pasangan ganda yang bisa menjuarai All England selama dua periode atau dua kejuaraan berturut-turut.
Kita tahu ya, terakhir di tahun 95 dan juga 96 ini peraih medali atau peraih kejuaraan All England untuk ganda putra selama 2 tahun berturut-turut atau di dua kejuaraan berturut-turut itu terakhir kali diraih oleh pasangan asal Indonesia juga, yaitu
Ricky dan juga Rexy ya.
Kita ke slide berikutnya, tidak hanya di All England, banyak sekali pasangan ini, Kevin dan juga Marcus menjuarai banyak sekali, ada segudang prestasi yang sudah mereka torehkan.
Kita lihat berikutnya, yaitu di bulan April, ini ada dua kali prestasi di bulan April. Pertama yaitu menjuarai, yaitu India Open di 2 April, kemudian juga pada tanggal 9 April Malaysia Open.
Lalu kita berikutnya ke slide berikutnya, ada juga pada tanggal
September, ini 24 September 2017, Kevin Marcus meraih titel juara di kompetisi Japan Open 2017 menghadang mundur pasangan tuan rumahnya.
Luar biasa, kita ke slide berikutnya. Masih di tahun yang sama, di November, bahkan di bulan yang sama, ada dua kali kejuaraan. Ini mereka meraih gelar juara berturut-turut pada China Open, kemudian juga Hong Kong Open di 19 November China Open, kemudian 26 November di Hong Kong Open.
Lalu berikutnya di 17 Desember, pasangan Kevin dan juga Marcus menjuarai tepatnya tanggal 17 Desember memenangkan kompetisi bergengsi World Super Series Finals.
Mereka mengalahkan pasangan asal Tiongkok dengan straight game 21.
Tujuh gelar Super Series dalam satu tahun tersebut mengantarkan duo Minions, Kevin dan juga Marcus, mengukir sejarah baru.
Mereka berhasil menjadi ganda putra pertama yang mampu mengoleksi.
7 gelar Super Series dalam kurun waktu 1 tahun kalender kompetisi.
Sekali lagi kita ucapkan selamat kepada Kevin dan juga Marcus.